Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Uraian data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
Jumlah seluruh suara surat suara sah dan suara tidak sah.
Jumlah seluruh surat suara sah dan tidak sah.
Hasil perolehan suara untuk pemilu presiden, wakil presiden di Provinsi Papua Tengah bisa kita sahkan.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.